DKI ya, DKI kita menang semua.
Akan kami laporkan, masukan ini akan kita sampaikan kepada pimpinan kita.
Sedang menunggu rekapitulasi manual.
Anda mengatakan kita kalah. Kalau Anies menang gimana?
Seandainya Anies menang, ketiga sekjen ini mau jadi apa?
Tapi yang jelas konteks kita hari ini DKI.
Mereka akan lakukan studi-studi tematik yang mendalam.
Undang-undang yang sekarang dibahas.
Undang-Undang DKI Jakarta. Banyak sekali.
Agenda-agenda penting untuk menjawab.
Kepercayaan masyarakat yang sudah diberikan.
Yang pegang palu sidang. Sebut dong berapa? 18. Ya tunggu aja.
Di oposisi atau tidak itu semuanya mulia dan terhormat. Gitu.
Posisinya mulia dan terhormat.
Yang pertama itu adalah komitmennya itu untuk NKRI.
Pasti nanti PKB akan putuskan pada saatnya.
Oposisi atau tidak. Yang pasti itu kepentingannya itu oposisi atau tidak itu untuk NKRI ini apa? Untuk rakyat.
Itu apa? Yang lebih maslahat buat bangsa ini yang mana? Itu yang akan kita putuskan. Jadi sabar saja dulu.
Tunggu aja, belum waktunya untuk diumumkan sikap resmi kita nanti seperti apa. Wah.
Santri satu santri. Buat PKS ya, di oposisi nggak di oposisi, jam terbangnya sudah cukup. Ya, kalau memang harus kembali ke oposisi, kita juga.
Nggak ada kesulitan, kita kembali kepada pemerintah, kita pun juga nggak ada kesulitan. Tinggal.
Permasalahannya adalah kita lihat dari hasil besok, baru kalau watak dan karakter PKS selalu.
Keputusan itu di Majelis Syuro. Ya, nanti keputusannya mau ke mana, arahnya bagaimana dan sebagainya kita.
Beda apa yang disampaikan oleh Cak Hasan tadi, maslahatnya apa kira-kira. Tapi memang kalau
Satu negara tidak ada oposisi, nggak malu apa kita di mata dunia? Ini negara apa gitu? Nggak ada yang.
Check and balance, nggak ada yang kontrol, ya. Jadi semuanya manut gitu ya, nggak bisa juga. Semoga.
Semoga kita lihat saja masih ada partai-partai yang berkeinginan mengontrol pemerintahan.
Itulah kira-kira. Adapun PKS sendiri kita tunggu pada waktunya. Ah, mantap. Siap.
Saya Rahmat Ibrahim. Saksikan program-program Kompas TV melalui
Siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.